Mama pagi-pagi udah ganggu kalian.
Mama datang ke sini.
Tanpa sepengetahuan Nino.
Jadi tadi malam.
Mama sempat lihat. Minum dulu ya.
Kita tidur lagi ya.
Kamu tidur di pangkuan mama aja ya.
Biar bisa tidur yang nyenyak ya, Nak ya.
Ya Tuhan, Elsa.
Semoga besok Elsa lebih tenang.
Aku bangun kesiangan lagi.
Aku lagi di kamar mandi.
Oh, Randy masih di kamar mandi.
Ya udah kalau gitu aku mau siapin sarapannya itu seadanya aja deh.
Oh, ada paket buat Pak Randy.
Saya ke bawah.
Ada paket buat Randy.
Ya udah kalau gitu aku yang ke bawah aja deh.
Cucu papa gimana?
Cucu papa sehat-sehat juga.

Tapi Papa jangan kesel ya kalau Nino yang ngasih nama, pokoknya harus dia yang ngasih nama.
Buat anak aku.
Papa ke sini sama Nino.
Di kamar mandi ya?
Masih di parkiran ya?
Ya Allah, Elsa.
Kenapa kamu bisa seperti ini, Nak?
Ini paket makanan buat Pak Randy ya, Bu.
Waduh, pas banget nih.
Aku belum sempat masak.
Eh, ada yang kirim makanan.
Kalau sampai kirim-kirim makanan.
Pasti mereka sudah dekat.
Wah, ini pasti ada apa-apanya.
Ini dia yang aku tunggu-tunggu.
Ada yang bisa dibantu, Pak?
Tadi baru aja saya ketemu sama putri saya Elsa, Pak.
Kondisi psikisnya sangat tertekan, Pak.
Sebelumnya waktu di kantor polisi, Elsa sempat konsultasi dengan psikiater.
Apakah memungkinkan untuk lapas ini?
Elsa dengan psikiater, Pak.
Karena saya rasa Elsa sangat sangat amat membutuhkan bantuan psikiater.
Coba saya sampaikan kepada kepala lapas ini ya, Pak.
Nanti kepala lapas ini yang bisa memutuskan.
Ya, terima kasih ya.

Mas Al, ada tamu, Mas.

ibunya pak nino mas
Kamu suruh tunggu di ruang tamu ya.
tunggu sebentar ya
tunggu sebentar ya
Tungguin sebentar ya. Ya, oke.
Mama pagi-pagi udah ganggu kalian datang ke sini.
Mama datang ke sini tanpa sepengetahuan Nino.
Jadi tadi malam Mama sempat lihat kalau Nino itu berkali-kali dengerin suara Rena di HP dia.
Kayaknya dia kangen sekali sama Rena.
Mama datang ke sini mau minta izin sama kalian.
Kira-kira boleh nggak kalau Nino ketemu sama Rena?
tapi malah dia sudah nangis
Mama sempat lihat kalau Nino itu berkali-kali dengerin suara Rena di HP dia.
Kayaknya dia kangen sekali sama Rena.
Mama datang ke sini mau minta izin sama kalian.
Kira-kira boleh nggak kalau Nino ketemu sama Rena?
kira kira boleh gak
Ah.
Sama kalian berdua.
Untuk Nino bisa ketemu setiap minggu.
Persis seperti dugaan gue.
Urusan memberitahu Nino.
Soal identitas Rena memang gak akan semudah itu.
Pasti akan ada masalah.
Baru yang datang.
Aku udah ngejelasin.
Ke Mas Nino.
Aku rasa itu udah cukup.
Ma.